Wajah Suhri tak henti-hentinya memandang gundukan material vulkanik Gunung Semeru.
Di Kampung Renteng, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang pada Senin siang.
Ia mendapat kabar di dalam gundukan itu adalah mayat korban guguran material vulkanik Semeru.
Di satu sisi, ia berharap Randy anaknya masih hidup dan bukan ada di dalam gundukan yang digali tim evakuasi.
Di sisi lain, ia pun berdoa agar Randy ditemukan dalam kondisi apa pun, termasuk meninggal dunia.
Hatinya terpukul karena anak pertamanya itu sebenarnya ingin menyelamatkan nyawanya yang terjebak abu dan lahar vulkanik.
Sore kelabu itu, ia sedang menyadap nira.
Belum selesai, naiknya kok ada kabar gunung meletus, banjir lava, banjir lava. Saya
Saya turun, saya nengok ke sana ke tanggul.
Nengok ke tanggul sampai di tambangnya Pak Satuhan itu.
Bego sudah terbakar.
Saya pikir nggak enak.
Turun dari tanggul sampai ke sini.
Belum sampai sini.
Baru turun dari sana gelap, gak kelihatan apa-apa.
Randy disuruh ibunya, suruh nyusul saya. Dibawa.
Bawa sepeda motor sama pakai helm putih.
Pas bawa lampu senter di kepalanya.
Nahas, Randy tak kembali saat Zuhri tiba di rumah.
Ada orang yang lihat bahwa Randy itu masih manjat-manjat pohon kelapa itu.
Pas itu nggak orang semua lari.
Sesekali Suhri meminta informasi kepada petugas evakuasi.
Tujuannya satu, memastikan apakah jenazah yang diangkat adalah anaknya, Randy.
Ia mengaku sudah menata hati apa pun nasib yang diterima anaknya itu.
Selama 2 hari di sini.
Pokoknya sampai sana aja, sampai Panggung Lombok sana, jembatan Panggung Lombok, nggak ada.
Ya mudah-mudahan keluarga ketemu gitulah.
Nasib serupa juga dialami Siswanto.
Ia kehilangan 7 anggota keluarganya.
Bapak, saudara kandung, dan keponakan.
Ia datang ke penemuan mayat di Kampung Renteng.
Tak lama, hatinya luluh lantak.
Tubuh kecil jenazah yang dievakuasi.
Diidentifikasi sebagai Wildan, keponakannya.
Beberapa saat kemudian.
Jasad Mistono, kakak kandungnya, dan Talita, keponakannya yang masih anak-anak.
Diangkat dari timbunan material vulkanik.
Ketiganya berbonceng saat hendak menyelamatkan diri.
Mau melarikan diri gitu.
Mau kabur lah dari bencana ini.
Dari Kampung Renteng mau ke sana.
Bawa sepeda, orang tiga.
Iya, boncengan.
Meski mengaku sedih, Siswanto bersyukur karena takdir ketiganya terjawab.
Kini ia masih gundah karena empat keluarganya yang lain tak jelas rimbanya.
Salah satunya adalah Misnan, sang ayah.
Hingga saat ini jumlah korban hilang belum diketahui pasti.
Mereka yang hilang menunggu ditemukan.
Lumajang, Jawa Timur.